Kebetulan ketemu di sini.
Ibu habis ziarah ke makam siapa, Bu?
Ah, saya habis ziarah ke makam sahabat saya.
Kondisi Anda kurang bagus.
Tapi terkontrol dengan baik.
Kalau memang ada perlu apa-apa.
Saya pasti akan datang.
Tolong jangan bersikap seperti itu sama aku.
Itu justru membuat aku semakin merasa bersalah.
Masih banyak pasien yang harus saya periksa.
Tolong dengarkan aku dulu.
Kamu pasti sulit memaafkan aku.
Aku tahu aku salah.
Mohon.
Kalau kamu tidak mau merawat aku,
Lebih baik biarkan aku aja.
Anda bicara apa tadi?
Jangan lecehkan profesi saya.
Sebagai seorang dokter,
Untuk menyembuhkan setiap pasien saya.
aku sekarang udah pasrah
Tapi Fen.
aku akan menangis
aku akan menangis
aku akan menangis
Aku sekarang udah.
Pasrah.
Kalaupun.
Aku meninggal.
Mungkin ini saatnya.
Ini jalan satu-satunya.
Aku menyusul Farah.
Farah udah meninggal.
Farah sudah meninggal.
Kamu nggak tahu.
Kapan dia meninggalnya?
Belum lama ini.
Aku pun terlambat mengetahuinya.
Dia
Karena aku nggak mau ngeliat kamu nangis lagi.
Aku nggak mau lihat kamu nangis karena mikirin Pak Haris.
Aku nggak tega ngeliat kamu ngelamun terus di wedding organizer tadi.
Kamila udah bikin kacau acara kita.
Kamu gak mengacaukan apa-apa kok.
Karena dari awal memang aku mau ngajak kamu ke sini.
Mumpung kita bisa keluar berdua.
Jadi kita nggak perlu nyuri-nyuri pergi lagi.
Dan nggak perlu alasan macam-macam ke mama.
Kak Fadil, makasih ya.
Kita mau jalan terus atau mau pelukan sini aja?
Selamat siang, dokter. Selamat.
Taufan baik-baik aja, Dok.
Sekarang lagi fisioterapi supaya bisa kembali berjalan.
Insya Allah ya.
Mudah-mudahan bisa lekas berjalan kembali.
Terima kasih atas doanya, dok.
Kalian berdua ini.
Mau apa ke sini?
Mau periksa atau?
Oh.
Kami mau menjenguk Pak Haris, Dok.
kami mau menjenguk pak haris dok
Dokter juga dokternya Pak Haris.
Ya.
Kalian itu rupanya kenal sama Pak Haris ya?
Kalian ini siapanya?
Aku.
Kami kerabat dekatnya Pak Haris.
Begitu silakan, silakan ya. Iya. Mari dokter. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Fadil, Kamila. Pak Haris.
Apa kabar? Alhamdulillah baik.
Tidak berdaya.
Pak Haris nggak boleh berkata seperti itu.
Pak Haris nggak boleh menyerah.
Biar Pak Haris juga cepat sehat ya.
Butini sama Alena mana, Pak?
Mereka belum datang.
Mungkin sebentar lagi.
Selamat siang, Pak Aris. Selamat.
Siang, Suster.
Ini makanannya, dimakan ya.
Suster, biar saya aja yang suapin.
Makasih, Suster.
Biar Mila suapin ya, Pak.
Mbak ini pasti anaknya Pak Haris ya?
Mirip seperti Butini.
Ibunya Pak Aris.
Wah, Pak Haris.
Ada putrinya kolokan nih.
Pakai disuapin segala.
Yaudah kalau gitu saya permisi dulu ya, Bu.
Berhenti, Pak.
Ya, karena saya sudah menyia-nyiakan anak kandung saya sendiri.
Saya merasa malu.
Saya malu untuk bertemu dengan dia.
Anak yang selama ini saya sia-siakan.
Dan kalau seandainya pun dia mau bertemu,
Saya nggak bisa bayangkan sorot mata kebenciannya pada saya.
Dia pasti sangat membenci saya.
Pak Haris.
Anak Bapak pasti tidak akan membenci Bapak.
Anak Bapak akan sangat bangga memiliki seorang ayah seperti Bapak.
Apalagi kalau dia tahu perjuangan Bapak selama ini untuk mencari anaknya.
Karena dia memiliki ayah yang baik dan hebat seperti Bapak.
Sekarang Haris sakit.
Dan dia harus sering-sering cuci darah.
Dia butuh Kamila, Farah.
Dia butuh ginjal anak kamu.
Apakah kamu mengizinkannya, Farah?
Mengizinkan Haris yang sudah menelantarkan kamu selama ini.
Mengambil ginjal anak kamu.
Kebetulan ketemu di sini.
Ziarah ke makam siapa, Bu?
Saya habis ziarah ke makam sahabat saya.
Saya mau ziarah ke.
Ke makam istri saya, Bu.
Ternyata dokter sudah menikah.
Saya nggak tahu.
Sudah lama, Bu.
Kalau gitu saya turut berduka cita.
Iya, terima kasih, Bu.
Saya duluan ya.
Permisi ya, Dok.
Silakan, Bu Laras.
Saya tidak bertemu dengan Farah.
Saya tidak menyangka.
Akan bertemu lagi.
Dengannya di tempat ini.
Semoga hasilnya cocok.
Alena Harisya Putri.
Mbak Alena, ini hasil tes labnya.
Karena Mbak minta, jadi kami secara ekspres.
Kemungkinannya untuk
Terima kasih banyak ya, Suster. Baik, Mbak.
Silakan Mbak Kiki.
Hanya 15.
Ya Allah.
Kenapa hasilnya begini?
Kenapa ginjal aku nggak cocok untuk Papi?
Kenapa aku nggak dikasih kesempatan?
Untuk nunjukin pengorbanan.
Dan bakti aku buat papi.
Aku senang banget kita bisa jalan berdua kayak gini.
Kamu sering-sering dong.
Iya, biar kamu juga pikirannya terbuka.
Nggak mikirin anaknya Kamila terus.
Lagian kan romantis, Do.
Kalau kita jalan berdua kayak gini, ya kan?
Aku pengen banget cepet nikah sama kamu.
Terus anaknya tuh cowok.
Mukanya perpaduan antara muka kamu dan muka.